Belum satu bulan kabinet baru dilantik, bibit kegaduhan antar pembantu presiden.
Sudah terlihat. Menteri Luhut meminta keran investasi asing dibuka untuk sektor perikanan tangkap di Natuna.
Menteri Susi jelas menolak, bahkan mengancam mundur jika hal ini terjadi.
Kami akan membahasnya soal ide Menteri Luhut malam ini.
Ada tiga narasumber di studio.
Di sebelah kiri saya Pak Purbaya Yudhi Sadewa, staf khusus Menko Kemaritiman.
Selamat malam, Pak.
selamat malam mbak
Terima kasih sudah bergabung di sini.
Ada Mas Arief Satria, Akademisi Kebijakan Perikanan IPB.
Mas Arief, selamat malam.
Dan juga ada Pak Sumyario Sumiskun, Pak Yoyo ya panggilannya.
Mantan Ketua Umum DPP Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia.
Saya ke Pak Purbaya dulu yang sebagai yang bosnya mencetus ide itu.
Jadi persisnya apa keinginannya Pak Luhut, Pak Purbaya?
Mungkin bisa dikonfirmasi juga di sini.
Saya pikir belum ada keinginan Pak Luhut yang jelas tentang ini dan seperti yang disebutkan oleh media ya.
Yang baru kita lakukan adalah, Pak Luhut lakukan adalah masih konsolidasi.
Untuk masing-masing kementerian apa yang dikerjakan, targetnya apa.
Dan itu pun belum tuntas.
Kan baru beberapa hari saja Pak Luhut di sana.
Jadi kalau saya lihat media terlalu agresif.
Tapi kalau misalnya ide itu sudah bisa ditangkap oleh media, setidaknya ada statement berarti.
Paling tidak itu sudah ada ide kan berarti?
Yang dipertanyakan adalah, bukan dipertanyakan lah.
Biasalah asesmen gimana sih sektor kelautan maju sampai mana.
Tapi itu pun belum sampai angka-angka yang detail.
Mana yang macet, mana yang jalan.
Energi mana yang macet, mana yang jalan.
Jadi saya pikir sih belum ada sampai ke kesimpulan akan dibuka atau Pak Luhut minta sektor tangkap dibuka untuk asing.
Jadi menurut Anda ini wacana kasar sekali atau bagaimana?
Bukan wacana, bahkan belum wacana.
Terus apa dong, ide atau apa?
Tidak, basically gini.
Di Natuna kan akan dibuka pasar ikan ya di sana ya.
Pasar ikan kelas internasional sekelas Tsukiji Jepang katanya.
Mungkin nanti di sana pasarnya ada investor asing yang masuk ke sana.
Itu pun masih di atas kertas.
Di atas kertas juga belum tertulis secara detail.
Yang saya tahu ya, masih pembicaraan gimana kita cara mengundang investor asing kalau memang mau investor asing masuk ke situ.
Kalau domestik bisa ya domestik saja.
oke oke mas arief respon yang keras jelas jelas ditunjukkan oleh menteri susi di sini

Jelas-jelas ditunjukkan oleh Menteri Susi di sini.
Ya, saya melihat kan ini kan bermula dari media ya.
Sekarang media kan luar biasa informasi seperti itu. Dan.
Dan tentu Bu Susi kalau saya melihat karena beliau ini kan selama 2 tahun ini kan sangat getol sekali.
Sangat berjuang luar biasa dalam rangka untuk menegakkan kedaulatan dan keberlanjutan sumber daya.
Sehingga begitu ada informasi seperti itu tentu itu merupakan pukulannya luar biasa.
Karena memang di saat sekarang ini sedang upaya menata tata.

Kemudian Angkatan Laut, Polri sedang semangat semangatnya untuk menjaga kedaulatan.
Kemudian nah tiba-tiba ada isu seperti ini.
Sehingga saya kira memang kalau ini.
Dan spesifik sekali Natuna ya, yang semua mata sekarang sedang menuju.
Memang Natuna memang sensitif sekali.
Sensitif karena saat ini kan China meskipun kemarin di Permanent Court of Arbitration itu kalah.
dan kemudian sembilan dash line sembilan karis putus itu tidak diakui
tapi kan sampai sekarang setidaknya masih hidup

Tapi kan sampai sekarang China masih.
Di situ mengakui itu.
Masih menganggap itu ada.
Memang sebenarnya saya justru berharap Menko Maritim di sini ini memang memainkan peran yang strategis di Natuna ini dalam rangka diplomasi maritim khususnya dengan Tiongkok.
Kita selama ini agak kurang tegas bahwa keputusan PCA itu menguntungkan kita.
Menguntungkan kita dan mestinya kita bisa mendukung Filipina yang melakukan klaim.
Meskipun kita bukan claimant, kita bukan mengklaim.
Tapi keputusan itu kan menguntungkan kita.
Dan sekaligus kalau kita ini semakin clear batas-batas wilayah di sana, artinya konflik di masa mendatang akan semakin berkurang.
Selama ini kan China melakukan kegiatan penangkapan ikan di wilayah tersebut yang overlap dengan ZTI kita.
Karena dia mengatakan itu adalah wilayah tradisional fishing ground dia.
Meskipun traditional fishing ground tidak ada dalam UNCLOS.
Nah, oleh karena itu menurut saya ini adalah momentum kita untuk kembali menegaskan pada China untuk tentang batas wilayah.
Karena kedaulatan menurut saya itu sebuah harga mati.
Saya pernah bertanya mengenai masalah itu kepada Kementerian Luar Negeri.
Kalau gitu tentukannya titik-titiknya.
Mereka bilang belum bisa.
Karena itu batas ZEE itu harus dirundingkan dengan negara-negara. Oh iya, pasti.
Jadi tidak bisa kita klaim sendiri begitu saja.
Dan begitu kita klaim seperti itu, yang lain akan komplain juga ke kita.
Jadi tidak semudah itu masalahnya.
Tapi memang kalau misalnya memang kita masih sangat bermasalah di hal yang sangat dasar.
Batas wilayah itu.
Semestinya tidak ada ide yang mungkin kalau misalnya Pak Purbaya katakan ini media membenturkan.
Tapi semestinya tidak ada satupun source yang seharusnya dalam tanda kutip memberikan sinyal kepada asing dong.
Untuk bisa berinvestasi di wilayah itu kan, Mas Ari?
Ya memang untuk wilayah-wilayah sensitif seperti Natuna, kemudian daerah Morotai dan di berbagai wilayah-wilayah perbatasan.
Menurut saya memang kita harus benar benar firm, kekuatan domestik ini harus kuat.
Kekuatan nasional harus kuat.
Jangan kasih celah sedikit pun kan?
Jangan ada celah sedikit pun.
Karena memang bagaimanapun juga asing sangat berkepentingan terhadap wilayah-wilayah yang memang sangat strategis.
Sebenarnya tidak hanya perikanan, tapi di situ kan ada migas yang luar biasa.
Jadi sebenarnya memang investasi perikanan dari pihak asing ke Indonesia ini ya ada yang benar.
Tapi boncengan-boncengannya ini kan juga luar biasa.
Yang membonceng ini kan kemudian terkait dengan soal yang saat ini juga sudah terbukti ya.
Bahwa hal hal yang legal kemudian.
Dan itu pengakuan para pemain sendiri.
Selama ini saya juga ketika ngobrol dengan para pelaku, dia mengatakan ya kita punya legal 4, 5 bodong.
Itu pengakuan mereka sendiri gitu loh.
Jadi bukan kita mengada-ngada.
Kalau kasus seperti itu yang penting adalah penegakan hukumnya.
Bukan kebijakan secara umum.
Masalah investasi apa tidak investasi tergantung kebutuhan kita nanti.
Kalau kita bisa bangun di Natuna sendirian, ya bangun saja.
Tapi kalau lambat dan kalau
tapi kalau misalnya melihat
Ini kan daerah itu rebutan antara kawasan. Kalau melihat yang sekarang kondisinya
Ada Taiwan, China, Jepang ribut sendiri.
Kalau kita let's say bisa rayu mereka untuk sama-sama investasi di Natuna yang menguntungkan kita.
kita yang menguntungkan term ya
Bukan di penangkapan.
Mungkin pengembangan ikan dan penembusan pasar di luar negeri.
pengolahan pengolahan oke
Itu saya pikir.
Jadi kita jangan terlalu picik juga.
Begitu ini langsung ribut anti asing, anti asing.
Orang kita masih butuh.
Kan kita ngundang investasi selama ini.
Tapi kan memang sudah digarisbawahi memang yang untuk penangkapan itu tidak mungkin kan?
Itu masuk daftar negatif list.
Dan yang jelas ya dalam waktu dekat ya nggak mungkin.
Iya, dalam waktu dekat tidak mungkin.
Tapi kalau misalnya perpresnya bisa sampai diubah, berarti ada kemungkinan.
Dan yang menentukan masyarakat dan masyarakat nelayan dan pemerintah.
Jadi tidak bisa didikte oleh siapa pun.
Termasuk oleh media.
Pak Yoyo, kondisinya seperti apa sih sekarang kalau misalnya dari teman-teman nelayan?
Begini ya, saya ingin jelaskan dulu mengenai masalah wilayah Natuna dan kapal-kapal asing.
Keberadaan kapal-kapal asing kok sampai bisa ada di Indonesia itu sejarahnya tentu ada sejarahnya.
Kok bisa sampai mereka ada di sini?
Kenapa mereka yang ada di sini?
Yang salah kita-kita juga kok.
Pada waktu dahulu sebelum tahun 2000 itu peraturan kita itu terlalu inferior.
Menganggap bahwa nelayan kita itu tidak mampu mengelola laut kita sendiri.
Akibatnya kapal-kapal asing itu diundang untuk bisa memanfaatkan.
Zona ekonomi eksklusif di Indonesia.
Padahal kenyataannya nelayan nelayan Indonesia, kapal kapal Indonesia sudah menangkap ikan jauh dari wilayah Indonesia sendiri.
Contohnya kapal-kapal yang berasal dari Asosiasi Tuna Indonesia.
Mereka berpangkalan di Madagaskar.
Mereka berpangkalan di Ceylon.
Mereka menangkap ikan di Samudera India dan berpangkalan dari Ceylon.
Menerbangkan tunanya ke Jepang melalui pelabuhan udara di Ceylon, di Sri Lanka.
Begitu juga nelayan Tegal, Pekalongan, Juwana yang dari Jawa Tengah.
Mereka sebetulnya sudah menangkap ikan di Natuna.
Tapi mereka kembali lagi ke pangkalan asal dengan mampir di Kepulauan Karimun Jawa.
Untuk sekedar refueling ataupun apa namanya beristirahat gitu.
Nah, sekarang yang ditata adalah bagaimana mendistribusi nelayan sama kegiatan perikanan tangkap itu.
Agar bisa menempati wilayah-wilayah yang kosong.
Yang kegiatan nelayannya itu kurang gitu.
Pantai utara Jawa itu sudah kelebihan nelayan.
Jumlah nelayannya itu sudah hampir mendekati angka 700 ribu orang.
Padahal daya dukungnya hanya 300 ribu orang nelayan.
Nah, kira-kira yang 400 ribu orang ini mau dikemanakan gitu.
Kemarin ada wacana.
Jadi wacana untuk memindahkan mereka ke
Sudah belum? Belum.
Sebab untuk memindahkan tidak semudah itu.
Itu dalam hal ini saya setuju dengan sikap Menteri Kelautan dan Perikanan, Ibu Susi.
Kalau kapal-kapal asing dimasukkan lagi ke Indonesia.
Tidak ada apa namanya jawaban selain tidak boleh mulai dari sekarang ataupun ke depan.
Nggak ada gunanya kok.
Apa sih teknologi kapal asing yang bisa kita dapat?
Mereka menggunakan jaring purse seine.
Kita juga menggunakan jaring purse seine.
Mereka menggunakan jaring cantrang, kita juga menggunakan jaring yang sama.
Yang kita perlu belajar dari mereka adalah disiplin.
Bagaimana mereka mengelola hasil tangkapan itu menjadi ikan-ikan yang kualitasnya baik.
Pengolahan di atas kapal.
Kalau Mbak misalnya datang ke pelabuhan perikanan di Tegal atau Pekalongan.
Begitu datang ke tempat pendaratan ikan, belum-belum udah nutup hidung.
Berapa banyak ikan busuk yang dibawa?
Tapi ikan busuk di Indonesia masih laku.
Untuk makanan bebek, untuk makanan ternak.
Sedangkan kalau di luar negeri membawa ikan rusak di atas kapal dan dibongkar itu kena penalti.
Di Malaysia kena penalti.
Nah, sekarang hal-hal semacam itulah yang harus dibenahi.
Kalau di Natuna misalnya, mau memindahkan nelayan-nelayan dari Jawa Tengah atau Jawa Timur yang sudah kelebihan jumlah nelayannya.
Itu kira-kira harus dibangun fasilitas untuk bisa menampung mereka.
Harus dibangun fasilitas ruang pendingin yang memadai.
Dan yang paling penting adalah bagaimana pasar ikan-ikan tersebut akan dilempar.
Ini penelitian di New Zealand.
Ini 15 tahun yang lalu.
Satu orang anak buah kapal yang bekerja di atas kapal ikan itu bisa memberikan 5 pekerjaan baru di darat.
Itu untuk negara maju ya, New Zealand ya.
Kalau di Indonesia lebih besar dari itu.
Mulai dari yang ngangkut-ngangkut, yang bersih-bersih kapal, yang filleting ikan di pabrik, yang pemasarannya.
Bisa, jadi nggak ada ceritanya untuk kapal ikan asing itu ada di Indonesia lagi.
Itu yang pertama.
Dari segi nelayannya.
Terus dari yang kedua dari segi keamanan.
Satu-satunya negara yang masih bisa membolehkan kapal asing beroperasi sebelum kemarin ini, sebelum Pak Jokowi ini.
Itu cuma Indonesia.
Di mana kapal-kapal ikan asing itu dengan bebas mampir di satu pulau.
Berhenti di situ.
Ya kan, pura-pura ngisi air.
Bisa nggak di sini dijadikan pangkalan sesuatu yang aneh-aneh?
Atau penyelundupan narkoba.
Dan itu terang benderang?
Dan itu terjadi.
Tapi Pak Yoyo, kalau misalnya saya tanya sekarang.
Bisa tidak kita mengelola laut kita sendiri?
singkat saja pak yoyo
Nanti kita bahas.
Nanti kita bahas dan kita sesuaikan dengan kondisinya sekarang.
Apa yang perlu dibenahi?
Bersama kami di CNN Indonesia.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Saya masih dengan tiga narasumber.
Ada Pak Purbaya.
Ada Mas Arief Satria dan juga ada Pak Sumiaryo Sumiskun atau
Saya ke Mas Arief Satria sekarang.
Kalau kita bicara Natuna nih.
Kondisi realnya seperti apa, Mas Arief?
Sebenarnya kalau dilihat dari asesmen yang terbaru dari Kementerian Kelautan, potensinya.
sekitar satu juta ton ya
Sumber daya ikan kita. Nah, memang.
Ada persoalan. Persoalan adalah bahwa.
Dari 1 juta itu sebagian.
Sudah overfishing seperti cumi.
Pelagis kecil. Bahkan ikan karang itu.
Nah, untuk pelagis besar.
Memang ada sekitar
Artinya masih ada peluang untuk pelagis besar.
Jadi hanya untuk pelaku besar.
Nah, dari potensi tersebut ternyata orang.
Kabupaten Natuna sendiri.
Jadi sebenarnya overfishing itu disebabkan oleh.
Nelayan dari luar, dari Jawa.
Dari Sumatera, ya, dan sebagian juga.
Dikuras oleh asing yang selama ini beroperasi di sana.
Dari Vietnam. Memang kebanyakan kalau di Natuna.
Itu adalah Vietnam. Ya.
Vietnam, dari Thailand, Tiongkok sendiri.
Kemarin yang ketangkap kan hanya 3 ya.
Selama Januari sampai bulan Juni ini.
Jadi kondisi sumber daya tidak.
Sedahsyat yang kita bayangkan. Oh iya? Iya.
Data sudah membuktikan itu. Jadi hanya.
Pelagis besar yang potensinya.
Masih optimum. Nah, oleh karena itu.
Kalaupun dari apa namanya teman-teman.
Nelayan kita di Jawa yang akan.
Didorong untuk ke Natuna, memang diarahkan.
Untuk bisa menangkap ikan-ikan pelagis besar.
Berarti itu memang perlu kapasitas yang khusus dong.
Atau teknis yang khusus.
Nah, memang untuk itu, Mbak, untuk memindahkan.
Kan kalau misalnya.
Pak Rohmin menghitung pernah optimum.
Di Jawa itu kan 250 ribu ya.

nah kalau kita sudah payung mengatakan tujuh ratus empat puluh
Kan sebagian di.
Bukan direlokasi ya.
Ya diarahkan untuk bisa melakukan kegiatan.
Di penangkapan di wilayah WPP lain.
Tapi kan ini ada pola adaptasi ekologi.
Laut Jawa dan Laut Natuna tentu berbeda.
Sehingga memang ini butuh.
Pemanggangan, butuh persiapan, butuh.
Butuh prakondisi untuk itu.
Buktinya nelayan-nelayan dari luar.
Ke sini juga bisa, masa kita juga nggak bisa.
Kita juga nangkap ikan di high seas.
Di Laut India bisa, di Laut Pasifik bisa.
Kita menjadi anggota WCPFC, IOTC.
Dan kita banyak sekali nelayan di sana.
Nggak ada masalah.
Artinya memang di awalnya pasti ada masalah.
Tapi kan butuh apa namanya?
Butuh prakondisi, persiapan.
Sehingga bisa lebih optimum lagi.
Tapi kalau misalnya dari Kementerian Kemaritiman.
Sekarang kalau misalnya kita bicara soal Natuna sendiri.
Kalau misalnya dulu dari.
Yaitu yang ingin itu jadi pusat.
Pelelangan ikan besar.
Kemudian untuk meningkatkan.
Keamanan dan segala macamnya.
Tapi kalau sekarang yang proses.
Yang sedang dilakukan dari
Kalau kita bilang apakah ada perubahan.
Kebijakan yang jelas masih sama.
Natuna akan dibuat satu pasar ikan yang modern.
Yang maju sekali.
Supaya ekonomi daerah saya itu maju.
Jadi belum ada perubahan yang signifikan.
Dari kebijakan yang lama.
Progresnya apa? Maksudnya proses menuju ke sana?
apa yang sudah dilakukan
Kita baru berapa hari di sana.
Jadi kita paling baru.
Belum seminggu malah ya.
Jadi Pak, yang dilakukan Pak Luhut adalah
Memanggil beberapa menteri untuk menyamakan.
Sudah sempat panggil ketemu dengan Bu Susi?
Bu Susi sedang keluar negeri kebetulan.
Jadi belum sempat diskusi mendalam.
Tapi yang jelas saya pikir dalam minggu-minggu ke depan.
Masing-masing menteri kemungkinan akan presentasi.
Apa sih programnya masing-masing.
Kemudian akan diselaraskan.
Nanti dari situ baru ada kebijakan-kebijakan.
Kalau emang perlu diambil kebijakan yang berbeda.
Kalau udah bagus ya ngapain?
Bukan saya, Pak Menteri yang dorong.
Berarti belum ada penyamaan persepsi.
Ya, itu perlu digarisbawahi dulu.
Ada penyamaan persepsi ringkas.
Dan kemarin minggu lalu Pak Menteri.
Dengan menteri-menteri yang lain sudah menghadap presiden lengkap tuh empat menteri.
Empat menteri sama Pak Menko.
Basically menceritakan narasi besar dari.
Kemaritiman Pak Jokowi itu apa.
Kemudian kita akan diperbaiki lagi nanti minggu depan.
Atau 2 minggu lagi.
Dipresentasikan lagi Pak Jokowi seperti ini.
Nggak narasi yang maritim yang dibikin.
yang ada kemaritiman
kalau tidak akan dikoreksi oleh pak jokowi
Kalau ya, ya akan diteruskan.
Kalau tidak akan dikoreksi oleh Bapak Presiden.
Oke, dikoreksi oleh Pak Presiden.
Pak Yoyo, sekarang kalau misalnya.
Challenge-nya apa teman-teman nelayan di lapangan saat ini?
Yang pertama, saya ingin memperkuat.
Apa yang tadi disampaikan oleh Pak Arief.
Kami terus terang dari komunitas perikanan.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Berhentilah untuk mengatakan kalau Indonesia itu kaya ikan.
Tadi saya agak terkejut juga Pak Arief mengatakan bahwa potensi 1 juta ton di Natuna itu.
Potensi apa namanya perikanan Indonesia.
Berarti ada peningkatan, Pak Ari.
Dari 6,8 juta.
enam empat menjadi sepuluh juta
Jadi 10 juta ton, ada peningkatan.
Padahal kami dulu sudah mengatakan.
Kendalikan perikanan tangkap.
Kembangkan budidaya perikanan.
Karena jumlah perikan ikan yang ada di Indonesia.
Kekayaan kita itu bukan dalam jumlah.
Tetapi dalam posisi keanekaragaman spesies.
Spesies kita tuh terlalu banyak gitu.
Lain dengan daerah subtropis di utara, misalnya di utara di daerah Laut Utara, di Inggris, di atasnya Denmark.
itu spesies yang banyak
itu spesies yang banyak
Spesiesnya mungkin cuma 10 ya.
Tidak seperti di kita ada 200 spesies.
Dari 200 spesies itu yang favorit berapa persen, Pak?
Cuma 20%. 20%. Nggak sampai malah.
Nah, kadang-kadang industri perikanan kita ini mengalami kesulitan untuk mengelola suplai bahan baku.
Jadi kalau tadi yang saya katakan di daerah subtropis misalnya.
Dalam satu tahun selama 20 tahun bisa mengolah cumi-cumi selama 365 hari kali 20 tahun. Itu cumi-cumi terus.
Di Indonesia nggak bisa.
Misalnya satu tahun, Januari, Februari, Maret mengolah cumi-cumi.
April, Mei bandeng.
Itu yang terjadi gitu.
Jadi memang gini Pak, pola pengelolaan perikanan di Indonesia itu agak berbeda dengan di luar.
Di luar dengan mudah menggunakan sistem kuota sistem.
Satu spesies saja gampang diurus.
Nah, oleh karena itu memang butuh effort yang lebih besar di Indonesia.
Satu wilayah yang cukup banyak.
Kemudian keragaman spesies.
Sehingga dibutuhkan instrumen yang lebih.
Satu, instrumen teknisnya.
Kemudian kedua adalah dari sisi kelembagaannya.
Sehingga kita memiliki 11 wilayah pengolahan perikanan.
Termasuk Natuna, Laut Jawa.
Ini butuh kelembagaan di setiap wilayah pengolahan itu sehingga apa?
sehingga bisa lebih menjaga
Bisa lebih menjamin keberlanjutan dan juga untuk bisa.
Jadi saya tambahkan lagi.
Kekayaan sumber daya perikanan kita dalam bentuk keanekaragaman spesies.
Di samping kita bangga ikannya macam-macam.
Tetapi itu juga sekaligus menjadi kendala untuk dikelola secara komersial.
Itu sehingga perikanan Indonesia.
Karena tidak fokus kemudian juga musiman.
Mau nangkap apa? Musim ini nangkep ini, musim ini nangkep ini.
Tetapi catatan ini yang penting. Ya.
Keanekaragaman spesies itu.
Itu sangat menolong nelayan nelayan kecil yang di pinggir pantai.
Dia bisa beroperasi sepanjang tahun.
Ada pilihan ya.
Bulan ini nangkep ini.
Pas bulan nggak bagus, wilayah sana ada ikan ini.
Tapi kalau dikaitkan dengan kegiatan komersial.
Pabrik-pabrik pengolahan ikan yang nganggur.
Nggak dapat bahan baku.
Nah, kita lupa gitu.
Kebanyakan dari kita masih berpikir.
Pokoknya asal.
pokoknya asal ikan
Ikan juga harus dipilih gitu loh.
Yang bisa dimakan sama yang tidak bisa dimakan gitu.
Dan ada satu hal yang terus terang yang saya agak sedikit miris ya.
Dengan beberapa keputusan Kementerian Kelautan Perikanan.
Dilarangnya beberapa alat tangkap ikan tanpa kajian akademis.
Harusnya melalui kajian akademis lewat tempatnya Pak Arief.
Kan udang ditangkap dengan alat apa?
Ikan layang ditangkap dengan alat apa? Ikan apa namanya?
Ikan kakap ditangkap dengan alat apa.
Nggak bisa terus semua jaring dilarang, itu nggak bisa.
Misalnya ini jaring.
Pas berbentuk kantong kan, jaring begitu ditarik.
Nah, begitu jaring itu ditarik berbentuk kantong.
Namanya udah troll.
Jadi memang terkait dengan soal kebijakan alat tangkap ini.
Memang pada Permen nomor 2 ya pada tahun 2015.
Sebenarnya sangat sangat penting sekali untuk dilakukan.
Karena ini sudah berlarut-larut.
Sebenarnya kan upaya dari Kementerian Kelautan itu sudah lama.
Sebelum itu tahun 2007 2008 sudah ada warning-warning itu.
Akan tapi ternyata memang semakin lama semakin banyak.
Nah, sehingga keputusan kemarin sebenarnya sudah agak bijak.
Dengan adanya masa transisi 2 tahun.
Juga melarang cantrang dan melarang troll itu.
Dan sekarang sudah ada langkah-langkah aksi untuk bisa memberikan apa namanya.
Akses pada nelayan-nelayan ex cantrang untuk bisa dapat modal dan lain sebagainya.
Tapi yang menurut saya yang penting adalah ini masalah yang alat tangkap ini.
Ini harus ditangani secara serius karena Desember 2016 sama sekali harus dilarang.
Sama sekali dilarang.
sudah berhenti masa transisinya ya
Sudah berhenti masa transisinya.
Penyiapan yang lebih sistematis.
Itulah kewajiban kantor Menko.
Untuk memastikan ini semua. Kebijakannya betul apa enggak, pas apa enggak.
Bukan kita melihat menilai mungkin pejabat-pejabat di sana ya, bukan saya ya.
Ya, basically kita nggak mau negara kita banyak nelayan hidup, banyak yang hidup sebagai nelayan.
Tapi sekarang rata-rata yang miskin itu nelayan.
Sebagian besar nelayan kita hidup dalam kemiskinan.
Kita pengen melihat ruang bagaimana memperbaiki kehidupan mereka.
Termasuk menilai kebijakan-kebijakan kalau ada yang merugikan mereka ya kita lihat apakah bisa diperbaiki apa enggak.
Seperti Bapak bilang tadi, Kementerian KKP juga masih ada kebijakan yang mungkin tidak menguntungkan sebagian.
Tapi sekarang belum sampai sana.
Kita melihat apa sih yang terjadi, apa sih dampaknya ke nelayan, bagaimana memperbaikinya.
Walaupun kita sering bilang nelayan kita jago, kita nggak kurang.
Tadi kan diakuin juga ada kelemahan.
Di mana teknologinya masih ketinggalan zaman.
Sehingga kalau kita masuk ke pelabuhan ikan sudah bawa ikan.
Itu kan udah jelas masih ada kekurangan di situ.
Nah, kalau kita bisa, ya kalau domestik bisa dikasih uang untuk beli ya kasih aja untuk beli.
Tapi kalau nggak bisa, mungkin bisa kerjasama dengan asing.
Itu mungkin yang dipikirkan.
Jadi kita jangan menutup diri untuk kemajuan.
Yang penting kita kendalikan, yang penting maksimal keuntungannya buat kita.
Tapi ini masalahnya, Mbak.
Kalau seandainya kita kolaborasi dengan asing, yang
Jadi bukan alih teknologi selama ini, Pak ya.
Anda mesti pinter-pinter lah.
tidak terlalu ini
Aja, nggak.
Terlalu ini. Diatur dari kebijakan Karena pada ini orang-orang kita hanya memburu rente aja.
Jadi tidak pada akhirnya tidak kemudian ikut setelah asing kemudian kita ikut berkembang, ikut menjadi kuat.
Kebijakannya diatur untuk seperti itu.
Jangan ngulangin kesalahan yang zaman dulu lagi.
Itu aja yang penting.
Jadi Anda punya kendali.
Seberapa besar misalnya ya, misalnya kebijakan itu nanti diterapkan.
Selama ini kan kita belajar sudah lemah sekali kita terhadap asing gitu.
Jadi ke depannya apa yang bisa memastikan kita tidak lemah lagi terhadap asing?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Oke, kembali di CNN Indonesia.
Prime News akhir pekan.
Kami masih membahas soal statement ya.
Statement sekalipun tadi sudah dibantah oleh Pak Purbaya.
Di sini dari Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman yaitu Luhut Bin.

Ada beberapa pertimbangan yang saya himpun dari berbagai sumber.
Membuka peluang pengelolaan ikan bagi investasi asing di Natuna.
Kemudian ada juga ide untuk mengubah Perpres nomor 44 tahun 2016.
Kemudian ini dilakukan karena kapasitas dalam negeri dinilai belum maksimal.
Dan juga ini dikatakan ini sebagai alternatif saja. Dan ternyata tidak hanya memberikan respon, tidak hanya.

Memberikan dukungan atau Kadin juga mendukung jika ada rencana.
Nah, investasi asing di bidang ini, Pak Purbaya.
Apakah itu juga sudah apa ya, sudah.
Dipertimbangkan bahwa memang ya memang sudah saatnya.
Kita untuk bergabung.
Atau mengajak asing bergabung?
Yang sekarang terbuka kan adalah sektor pengolahan ikan dan mungkin di pasarnya ya.
Tapi penangkapan masih tertutup. pengolahan Teknologi ya.
Jadi saya pikir kalau diundang yang pertama pun ke arah sana.
Jadi tidak akan dibuka tiba-tiba boleh nangkep.
Kadin belum pernah menghadap, yang saya tahu belum pernah menghadap di kantor Menko Maritim.
Jadi saya tidak tahu apakah mereka memang mengusulkan itu.
Tapi yang jelas di Kemenko Maritim belum sampai ada rapat untuk memutuskan.
Apakah saatnya sudah membuka asing masuk apa enggak.
Mungkin ada sebagian orang perikanan tangkap mungkin ada yang ngomong.
Tapi belum sampai sana, mungkin kalau ngomong juga 1 menit atau.
Itu kan tidak mewakili apa-apa. Jadi belum sampai ada rencana ke arah sana pada saat ini.
Oke, tidak mewakili apa-apa, tapi kalau misalnya dikutip dari menteri sendiri kan?
Berarti sudah merupakan ide Pak Purba ya?
Saya pikir wartawan salah kutip.
Oke, wartawan salah kutip ya.
Saya tanya Pak Menko sendiri apakah Bapak ngomong itu.
Rasanya dia bilang belum ada rencana seperti itu.
Baru mau menganalisa, datanya baru mau dikumpulkan.
Kita mau ngirim tim ke desa-desa nelayan.
Mau tanya mereka gimana sih keadaan nelayan sekarang.
Baik apa lebih jelek dibanding let's say beberapa tahun yang lalu.
Kalau bagus ya udah dorong, kalau jelek diperbaiki, itu yang mau dikerjakan.
Tapi ini memang isu ini memang seksi kelihatannya.
Begitu ini dipelintir sana pelintir sini diadu, kelihatannya rame.
Tapi basically saya rekonfirmasi dengan beliau, dia bilang belum sampai sana.
Saya tahu betul belum sampai sana, orang rapatnya belum sampai sana.
Tadi membahas yang hal yang tadi sebelum jeda kita sampaikan.
Kalau misalnya investasi asing ini dibuka, asing diperbolehkan untuk masuk.
Selain hal-hal yang sudah diperbolehkan selama ini, yaitu pengolahan.
Pemasaran teknologi shipyard ya, non perikanan tangkap.
Kalau misalnya bisa sampai ke perikanan tangkap, memastikan bahwa kita tidak dibodohi lagi, Mas Arief.
Jadi gini Mbak, buat apa?
Selama ini kan sudah terbukti bahwa ketika asing datang, dia menguras.
Dan kemudian memanipulasi dan seterusnya.
Dan kemudian diboncengi dengan beberapa crimes-crimes yang terkait ya.
Jadi fisheries crime itu saya kira terkait dengan soal obat-obatan, penyelundupan fuel.
Penyeludupan, kemudian human trafficking itu.
Jadi dia bukan sesuatu yang berdiri sendiri.
Jadi yang kita khawatirkan itu upaya membonceng-boncengnya.
Kemudian yang kedua adalah kita ini sekarang sedang poros maritim yang luar biasa.
Ingin dignity-nya menekan kedaulatan dan 2 tahun relatif berhasil.
Dan diakui internasional, tiba-tiba ingin kembali ke nol lagi seperti sebelum masa Pak Jokowi berkuasa.
kalau misalnya diimbangi dengan misalnya misalnya misalnya misalnya

Peningkatan pengamanan kelautan yang masif, luar biasa.
Misalnya budgetnya ditambah segala.
Justru mesti budget yang luar biasa itu untuk menjaga laut kita supaya mereka tidak lagi mencuri kita.
Saat ini pun masih mereka masih lolos.
Ada juga yang lebih.
Buktinya sampai dengan bulan Juni masih banyak yang ketangkep di Natuna, di berbagai tempat.
Artinya masih oleh karena itu kita justru budgetnya untuk memperkuat itu dan melindungi nelayan-nelayan kita yang beroperasi di sana.
Kan nelayan kita itu kan butuh backup secara psikologis itu pede menangkap ikan di wilayahnya sendiri.
Ada apa-apa, ada yang Belain. Ada yang backup.
Itu yang dilakukan oleh China.
Tiongkok itu mereka menangkap ikan kemudian di backup oleh Coast Guard-nya, oleh pasukan-pasukan mereka.
Artinya apa? Artinya nelayan Tiongkok juga pede.
Mengapa mereka juga pede bisa menangkap ikan di Natuna?
Karena mereka di backup oleh militer mereka.
Nah, sehingga pola-pola, karena begini Mbak, kebetulan saya 2 bulan lalu dipanggil oleh,
Diundang oleh salah satu think tank Kemenlu Cina.
Di China di Beijing ya bersama Pak Hashim Djalal.
Dan kita berdiskusi dengan para ahli Tiongkok.
Di Tiongkok, kemudian orang India, orang Korea Selatan dan sebagainya.
Semua mengkritik pola-pola yang dilakukan oleh China yang sangat provokatif.
Tiongkok sangat proteksionis tidak hanya kepada Indonesia, juga kepada Filipina, kepada Korea dan semuanya gitu loh.
Jadi selalu mencari gara-gara.
Nah, itu yang menurut saya sekarang mesti-mestinya Tiongkok juga sadar dengan apa yang dilakukan selama ini sangat meresahkan.
Dan merusak hubungan gitu loh.
Sehingga kita pun juga harus punya posisi yang tegas terhadap hal itu.
Dan ketika kemarin kita diskusi dengan para ahli dari Tiongkok, dengan militer, saya diskusi dengan mereka.
Ya mereka tidak bisa membantah kalau kita menyampaikan fakta fakta yang ada.
Bahkan orang Tiongkok yang ada di Singapura aja mengatakan bahwa pola perikanan Tiongkok yang sangat militeristik itu sangat provokatif.
Artinya itu statement negara-negara tetangga yang lebih keras daripada kita.
Sebagai catatan, Menteri Luhut posisinya clear dalam hal itu.
Dia mendukung penangkapan nelayan-nelayan Cina.
Tidak pernah tidak mendukung.
Jadi posisi Pak Menteri clear sekali ya.
Tidak akan mundur.
Dia bilang tidak ada yang mendikte negara saya termasuk Cina.
Tapi kalau misalnya sekarang Pak Yoyo, saya ingin tahu kalau misalnya teman-teman nelayan itu backup keamanannya ada nggak sih?
Begini, saya punya pengalaman.
Jadikan nelayan-nelayan kita sebagai ujung tombak.
Mata daripada keamanan di laut itu sendiri.
Dengan memberikan kehormatan kepada profesi nelayan.
Angkat profesi nelayan itu sebagai satu profesi yang terhormat.
Sehingga orang tidak malu misalnya nulis di KTP apa pekerjaannya nelayan.
Sekarang kan orang malu nulis semacam itu, dianggap sebagai profesi yang miskin gitu.
Nah, saya punya pengalaman pribadi dengan Angkatan Laut.
Dulu kami pernah menandatangani.
Dengan Panglima Armabar.
Waktu itu Panglima Armabarnya Pak Putu.
Dalam kesepakatan itu, nelayan-nelayan yang dari Muara Angke dibekali peralatan untuk bisa langsung melaporkan kepada Pangkalan Angkatan Laut kalau melihat kapal-kapal asing.
Nah, pola semacam ini waktu itu sangat dipuji.
Tapi ada respon tidak ketika melapor?
Oh, langsung ditangkap.
Karena kapal asing itu di satu tempat ada 49 digerebek.
Jadi angkatan laut nggak usah.
Nggak usah apa namanya jalan muter-muter buang solar itu nggak perlu.
Nah, pola semacam itu pada waktu itu akan diteruskan untuk ditingkatkan ke tingkat yang lebih tinggi.
Tapi yang namanya di republik ini begitu pejabatnya ganti ceritanya.

Saya ini apa namanya?
Saya meniru pola yang dilakukan di Filipina.
Di Filipina, pemilik-pemilik kapal dengan ukuran tertentu itu dijadikan perwira cadangan angkatan laut mereka.
Sehingga dalam situasi darurat kapal kapal ikan mereka itu bisa digunakan untuk mempertahankan negara Filipina itu sendiri.
Jadi bendera yang ada di kapal itu juga berfungsi.
Arti sebuah bendera itu merupakan arti sebuah kedaulatan.
Walaupun kapal ikan itu kecil, tetapi begitu memancangkan bendera merah putih di buritan kapal.
Orang harusnya sudah bangga.
Ini kapal Indonesia, wilayah sepetak ini adalah wilayah kami, orang asing nggak boleh masuk ke sini.
Nah, dalam kaitan itu saya juga ingin memperjelas bahwa Natuna itu nelayan-nelayannya tidak terlalu banyak.
Karena alat alat tangkap mereka tidak terlalu canggih untuk bisa menangkap ikan di Natuna.
Kondisi lautnya terlalu dalam.
Perairan Indonesia yang apa namanya, perairan kepulauan Indonesia ini unik.
Situasi laut di Natuna tidak sama dengan Laut Jawa.
Tidak sama dengan Laut Maluku.
Tidak sama dengan Laut Arafura.
Nah, dengan kesalahan kita waktu itu mengizinkan kapal-kapal asing untuk menangkap di Arafura.
Otomatis orang Cina kalau mau menangkap ikan selalu berpikir ke Arafura.
Orang Thailand juga Arafura.
Orang Taiwan juga Arafura.
Karena apa? Laut Arafura itu dangkal.
Antara 30-40 meter.
Mereka pakai troll raksasa.
Dan ikan arafura nggak habis-habis.
Karena ada sungai-sungai dari pantai selatan Papua.
Terus di sebelah timur, di sebelah baratnya ada upwelling.
Ya, Pak Arief tahu ya upwelling.
Terus dari selatan itu ada Teluk Carpentaria dari Australia.
Di mana musim-musim tertentu di Australia itu tidak ditangkap, ikan-ikannya pindah ke Arafura.
Subur itu Arafura.
Jadi kalau kita bicara misalnya orang.
Delegasi Cina datang misalnya, berunding zaman dulu.
Maunya Laut Arafura.
Nah, kepentingan Natuna untuk Cina adalah untuk pertahanan, untuk migas, untuk lain-lain.
Tapi kalau untuk perikanan, untuk saya masih tanda tanya gitu.
Kira-kira alat tangkap apa yang akan mereka gunakan untuk menangkap ikan dengan jumlah yang besar di Laut Natuna?
Di Laut Natuna yang karakteristiknya juga khusus ya.
Saya mengusulkan kepada Menko Maritim.
Ini agar titik-titik perbatasan itu harus diperkuat.
Ya, diperkuat dan meramaikan nelayan kita melalui modernisasi perikanan.
Tetapi persoalannya kan tidak hanya bagaimana perikanan didorong, ini hulu hilir harus.
Kemudian kedua infrastruktur.
Karena di sana listrik yang terbatas, air bersih terbatas, ya, kemudian juga pelabuhan terbatas, sinyal terbatas.
Inilah tugas dari Menko Maritim yang baru menurut saya sangat menantang sekali.
Challenging sekali untuk bisa mewujudkan titik-titik terluar itu ramai dengan lahan kita yang seperti Pak Yo sampaikan.
Itu akan menjadi otomatis peran geopolitik nelayan bisa terwujud.
Artinya peran geopolitik itu adalah mereka punya tugas untuk menjaga kedaulatan juga sebagai mitra dari TNI yang saat ini mempunyai fungsi dalam pertahanan.
Dan saya yakinlah Pak Luhut akan bisa paham betul apa yang dimauai oleh Pak Jokowi, sehingga saya yakin keputusan itu tidak akan keluar. Gitu.
Oke, Pak Purbaya.
Akan saya sampaikan usul Bapak ke Pak Luhut nanti.
Basically itu yang ada di kepala Pak Luhut sekarang.
Makanya Natuna mau dibangun, ekonomi Natuna mau dibangun.
Pasar ikan di Natuna tadi.
Tentunya kan tadi listrik belum ada karena.
Jadi Pak Luhut punya pikiran kalau bisa gas yang di Natuna yang selama ini, di Natuna yang selama ini ngalir ke Singapura atau Malaysia.
Gimana caranya dibelokkan sedikit.
Beliau akan ngomong dengan ConocoPhillips di sana.
Walaupun saya pikir susah, tapi beliau akan mengusahakan supaya di sana ada power plant yang cukup yang bisa menghidupi seluruh kegiatan ekonomi di situ.
Jadi cara berpikir Pak Luhut adalah.
Secepat mungkin bisa membangun Natuna.
Termasuk challenge-challenge-nya tadi.
Yang mendasar sekali soal garis batas itu terutama, Pak Purnomo.
Iya, itu akan dirundingkan terus.
Bukan dirundingkan karena kita nggak punya perbatasan dengan Cina.
Sekali kita bilang saya mau berunding dengan Anda, itu seolah mengakui 9-dash line.
Jadi kita bersifat, mereka bilang taktis, strategis.
Tidak berunding, tapi memberi sinyal yang clear bahwa itu daerah kita dengan cara menangkap kapal-kapal yang masuk ke sana.
Tapi seperti Bapak tadi bilang bahwa memang masih ada kelemahan nelayan-nelayan kita.
Nggak tahu jenis apa yang dipakai.
Ya itu yang mesti dibantu.
Kalau bisa bikin sendiri ya kita bikin dalam negeri.
Kalau nggak bisa ya impor.
Kalau nggak bisa ya.
Supaya kekayaan yang ada bisa dimanfaatkan secara optimal.
Termasuk tadi pemrosesan dan cold storage dari ikan ikan itu.
Jadi suatu pangkalan yang cukup ekonomi, pangkalan ekonomi kenelayanan yang cukup besar harus dibangun di Natuna dan itu akan dibangun.
Kalau nggak salah Bu Susi targetnya akhir Desember tahun ini sudah jadi katanya, walaupun agak optimistis.
Tapi saya pikir itu perlu dibantu dan didukung.
Oke, oke. Kapan rencananya Pak Menko akan mengumpulkan lagi menteri-menteri terkait?
Saya pikir satu minggu 2 minggu ke depan.
Satu minggu, 2 minggu ke depan. Termasuk Ibu Susi berarti ya?
Jadi mispersepsi tidak akan lagi terjadi kira-kira?
Harusnya yang mispersepsi seperti ini tidak diributkan di media, tapi langsung antara Pak Luhut dengan Ibu Susi.
Tapi kebetulan Ibu Susi lagi pergi sehingga medianya asik berdiskusi.
Oke, Mas Arief, oke, Mas Aris ada ya.
Ya, saya kira itu jelas bahwa kita harus menjadi tuan rumah di laut kita sendiri dan itu harus kita wujudkan untuk tahun ini juga.

sehingga dengan adanya musim ini kita harus berpikir pikir
Moratorium selama ini sudah berlangsung 2 tahun, kemudian terjadi pemulihan sumber daya.
Agenda kita berikutnya adalah bagaimana mendorong investasi untuk perikanan tangkap.
Dan kita mendorong pengusaha-pengusaha kita, ya pengusaha-pengusaha dalam negeri untuk bisa berinvestasi dalam perikanan tangkap untuk bisa memanfaatkan potensi ikan yang ada.
Akan tapi juga harus diikuti dengan pola konektivitas yang mantap.
Sehingga apa? Sehingga saat ini ikan ada di timur, demand ada di barat.
Kita kekurangan ikan, padahal ikan banyak.
Nah, sekarang itu kan harus dibangun dengan mulai sistem logistik ikan.
Dan sistem logistik ikan butuh infrastruktur yang memadai.
Makanya pentingnya Menko Maritim di situ mengkoordinasikan urusan-urusan yang selama ini terkait dengan laut dan perikanan.
Tapi tidak bisa diselesaikan oleh Kementerian Kelautan. Ini.
Ini kira-kira juga akan disampaikan tidak konfirmasi yang Pak Purbaya tadi?
Bahwa Pak Luhut nggak ada ngomong gitu kok Bu, kira-kira.
Bisa disampaikan itu ke Bu Susi misalnya?
Oh iya, kan mesti nggak lihat.
Dalam rapat itu pasti akan disampaikan.
Mungkin juga concern-concern yang lain juga akan disampaikan.
Karena ada banyak suara.
Suara masuk kami katanya.
Saya bukan ahli perikanan ya.
Tapi mereka bilang katanya kita ikan udah banyak, cuman nggak ada yang nangkep.
Karena kapalnya nggak cukup.
Saya nggak tahu itu betul atau salah.
Yang jelas itu akan diinvestigate.
Jangan sampai itu kejadian.
Artinya kekayaan harus maksimal buat nelayan.
Ketentuan UNCLOS bahwa kita mengundang kapal asing, berudara asing untuk bisa menangkap DCTE itu adalah untuk non coastal state.
Negara-negara yang tidak berpantai.
Afganistan misalnya gitu.
Jadi bukan Tiongkok, bukan yang lain-lain.
Itu juga syaratnya banyak sekali untuk bisa mengundang asing untuk.
Itu ketentuan internasional itu syaratnya banyak sekali.
Sehingga sering kali kita ini juga melanggar juga aturan aturan internasional.
Oke, Pak Yoyo terakhir.
Yang pasti untuk bisa memastikan semuanya kembali kepada nelayan kita, apa yang harus dilakukan negara?
Yang pertama, kapal asing tidak boleh.
Karena kita sendiri sebenarnya sudah mampu.
Yang kedua, kita harus bisa memahami.
Di mana kita berdiri, berpijak.
Laut Indonesia adalah lautan yang unik.
Masing masing wilayah pengelolaan perikanan itu mempunyai sifat dan karakteristik sendiri sendiri.
Nah, untuk mendukung sifat dan karakteristik yang spesifik itu perlu strategi yang berbeda-beda.
Tidak bisa disamakan satu kebijakan dari Sabang sampai Merauke itu sama.
Laut Jawa beda, Selat Malaka beda.
Saya menangkap Anda sepertinya tidak sepakat dengan memindahkan nelayan.
memindahkan nelayan ke natuna itu setuju
dari pantura misalnya
Dari Pantura itu setuju.
Dari dulu langkah kami ingin memindahkan itu ke Natuna.
Cuma apa namanya masalah budaya ini yang tidak mudah untuk diselesaikan.
Karena rata-rata nelayan ini.
Pergi dari satu tempat, kembalinya ya maunya ke situ.
Mereka nggak mau di sana.
Paling kalau di sana ya paling cuma sebentar.
Nelayan dari Jawa Tengah canggih-canggih kok.
Mereka nangkep sampai ke Balikpapan, sampai ke Selat Malaka, sampai ke Samarinda.
Kalau ke Natuna mereka mampir di Pontianak.
Berarti itu adalah salah satu PR yang belum terwujud.
PR Menko Kemaritiman juga.
Ya, ini adalah PR pemerintah yang sekarang.
Bagaimana memindahkan kelebihan nelayan yang ada di pantai utara Jawa ke Natuna.
Itu adalah PR yang harus segera dilaksanakan dengan mendukung fasilitas-fasilitas agar mereka betah di sana.
Terima kasih Pak Yoyo sudah bergabung di sini.
Mas Arief, terima kasih.
Pak Purbaya.
PR-nya banyak sekali.
Bisa disampaikan nanti kepada Pak Luhut ya.
Ya, akan saya sampaikan.
Oke, terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Dan kami akan kembali dengan sejumlah informasi terkait menjelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Salah satunya belum ada satupun pasangan dari jalur perseorangan yang lolos seleksi administrasi.